Terkait rangkap jabatan di Kabinet Presiden Joko Widodo, Dewan Perwakilan Rakyat atau DPR
Menyatakan sikap Presiden Joko Widodo inkonsisten antara kebijakan dan pelaksanaannya.
Hal ini menyoroti menteri yang rangkap jabatan di Kabinet Kerja baru-baru ini.
Hal itu diungkapkan oleh Wakil Ketua DPR RI Fadli Zon dari fraksi Gerindra.
Ia menuturkan adanya menteri rangkap jabatan merupakan hak prerogatif presiden.
Namun hal itu menandakan bahwa Presiden Jokowi menjilat ludahnya sendiri.
Karena bertentangan dengan komitmen sebelumnya.
Fadlizon menilai sikap inkonsisten antara kebijakan dan pelaksanaannya berdampak buruk.
Kendati demikian, Fadli meminta semua pihak menghargai keputusan Presiden.
Yang membolehkan menterinya untuk rangkap jabatan di kepengurusan partai.
Itu kepada presiden sendiri. Artinya seperti waktu itu ya presiden menjilat ludahnya sendiri.
Tetap yang baku, yang saya kira bisa menjadi satu contoh gitu ya.